Transmedia Festival sukses digelar di Trans Studio Mall Bali di kawasan Imam Bonjol, Denpasar sejak dibuka seminggu lalu.
Salah satu kegiatan Transmedia Festival yang disambut antusias pengunjung adalah CNN Hangout yang dilaksanakan selama 2 hari.
Dengan menampilkan koresponden dan pembawa acara yang berpengalaman di bidangnya.
Hari kedua pelaksanaan CNN Hangout di Trans Studio Bali, Jalan Imam Bonjol, Denpasar.
Antusiasme peserta yang mendengarkan pengalaman pembawa acara CNN Indonesia Putri Ayu Ningtyas dan koresponden senior Ruli Kurniawan cukup tinggi.
Berbagai pengalaman selama kegiatan meliput di lapangan dibagikan kepada peserta yang umumnya berasal dari kalangan pelajar dan mahasiswa.
Selain sesi tanya jawab kepada kedua narasumber, para peserta juga mendapat kesempatan untuk menunjukkan kemampuan saat berbicara membawakan berita di depan kamera.
CNN Hangout menjadi rangkaian kegiatan Transmedia Festival yang dilaksanakan.
Di Trans Studio Mall Bali yang telah beroperasi sejak 29 Maret lalu di Pulau Dewata.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan di kawasan Trans Studio Mall Bali.
Ruli, bagaimana suasana di sana hari kedua?
Ya, Frida, nampaknya juga hari kedua ini suasana di Trans Studio Mall sama meriah seperti kemarin.
Dan bisa terlihat bagaimana antusiasme dari masyarakat ataupun pengunjung.
Dari Trans Studio Mall ini untuk mengikuti jalannya Transmedia Festival atau kita.
Sama-sama mengetahui ini adalah ajangnya CNN untuk kembali dekat dengan masyarakat yang ada di Pulau Dewata Bali.
Untuk bisa saling sharing bagaimana pengalaman kita di dunia jurnalistik di acara CNN Indonesia Hangout.
Dan Anda lihat belakang saya ini saat ini adalah Putri Ayuningtyas sedang memberikan evaluasi kepada salah seorang mahasiswi.
Yang baru saja mencoba untuk berbicara atau melakukan simulasi live report.
Di depan kamera.
Dan kita lihat bagaimana Putri terus membriefing dan juga mengevaluasi apa saja tadi sudah dilakukan oleh mahasiswi ini.
Dan juga nanti harapannya nanti ke depannya apa yang dimiliki oleh Putri, apa yang nanti juga dimiliki oleh saya.
Pengalaman yang dimiliki oleh kami berdua itu bisa ditransfer ke teman-teman yang ada di sini.
Yang datang untuk bisa dikatakan lebih ingin mengetahui seperti apa sebenarnya dunia jurnalistik.
Dan seperti apakah suka duka berada di dunia kewartawanan seperti ini.
Dan intinya adalah bagaimana nanti pada tanggal 8, 9,
Kita akan mengadakan CNN Indonesia Newscaster Hunt.
Dan tanggal 2 dan 3 April ini adalah bisa dikatakan adalah proses awalnya.
Di mana kami di sini berdua mengevaluasi para mahasiswi ataupun para masyarakat Bali yang memang ingin bergabung di Universitas.
Terutama bergabung di CNN Indonesia.
Bersama saya sudah ada salah seorang yang tadi juga baru saja selesai untuk coba gitu ya.
Coba untuk berbicara.
Depan kamera untuk simulasi live report.
Nah, kira-kira menurut kamu tadi gimana perasaannya?
Tentunya tadi merasa senang sekali.
Dan berterima kasih kali kepada CNN karena memberi kesempatan untuk saya.
Karena saya juga ingin sekali menjadi seorang jurnalis.
Jadi saya merasa sangat senang dan mendapat kesempatan yang luar biasa sekali tentunya.
Nanti udah bisa bergabung sama kita di CNN Indonesia ya.
Sudah ada yang tadi bagaimana sangat exciting sekali, sangat seru sekali tadi bagaimana mencoba.
Kita juga akan coba tanya sama Putri di sini.
Bertanya sebentar nggak, Put?
Kayaknya sibuk banget ya tadi nih, Put.
Ini menjadi coaching ya.
Mengevaluasi teman-teman di sini yang pengen menjadi seorang wartawan seperti Putri, seperti saya.
Nah, kira-kira dari serangkaian acara sejak pukul 3 sore tadi.
Gimana Putri melihat antusiasme dari masyarakat Bali terkait dengan acara CNN Indonesia Meetup ini, Put?
Saya kaget ternyata banyak yang mau jadi wartawan.
Jadi memang zamannya sudah berbeda.
Sekarang kita lihat banyak jurnalis televisi yang juga menjadi.
Jadi sepertinya banyak teman-teman yang merasa terinspirasi oleh Rully dan juga mungkin oleh Frida.
Ini sebuah hal yang baik untuk industri media massa televisi Siro.
Ini kalau tadi kita lihat dari awal ketika mereka datang melihat kita sharing ataupun sharing pengalaman kita di sini gitu kan.
Sejak pukul 3 sore tadi.
Banyak yang masih malu-malu gitu.
Tapi ketika tadi kita mempersilahkan mereka untuk simulasi live report seperti yang di belakang kita ini.
Kayaknya mereka langsung antusias ya.
Nah, kira-kira nih dari Putri sendiri gitu memang sudah menjadi seorang senior anchor di CNN Indonesia.
Sebenarnya apa sih yang dicari dari teman-teman di sini gitu?
Itu bisa dikatakan menjadi bibit-bibit baru wartawan ataupun jurnalisme di Indonesia.
Tampil di TV itu sangat menggiurkan.
Kita tahu betapa banyak orang pengen tampil di TV.
Jadi ini adalah salah satu langkah bagus yang dilakukan teman-teman di sini untuk bisa naik ke TV.
Tapi memang tentu saja untuk menjadi jurnalis.
Dengan standar CNN Indonesia juga langkahnya masih panjang.
Teman-teman di sini itu rata-rata muda-muda semua.
Jadi ada yang tadi 16 tahun tapi sudah lancar banget bicara di TV.
Karena sekarang teknologinya ada macam-macam loh.
Jadi kita sudah bisa pakai Instagram story lah, ngomong gitu.
Itu sangat membantu menurut saya.
Jadi ke depan kayak semakin cerah sih industri ini.
Dan juga bibit-bibitnya semakin banyak.
Ini tugas kita berdua di sini ya untuk mencari bibit-bibit yang nantinya akan menjadi penerus.
Bagaimana dunia jurnalisme yang ada di Indonesia ya.
Yang terbaik, yang bisa dikatakan yang the best of the best.
Yang nanti harapannya bisa bergabung dengan kita di CNN Indonesia.
Kembali ke Anda, Frida.
Ya baik, Ruli Kurniawan.
Terima kasih atas laporannya.
Dan juga tadi ada Putri Ayuningtyas yang berbagi sharingnya ya.
Kegiatan di sana.
Terima kasih Anda berdua.